Sana mau nyelamatin Reva.
Terus dia sendiri?
Iya, makanya tante juga stres.
Yaudah aku susul deh, aku bantu. Iya.
Kamu ngapain? Kamu itu perempuan nyusul-nyusul.
Kamu tuh bikin repot.
Boy. Nggak usah, kamu di sini aja.
Alhamdulillah akhirnya diakuin perempuan juga ya Allah, amin.
Tapi tenang, Tante, aku gak bakal ngerepotin kok, sumpah.
Gak usah, mendingan kamu di sini.
Kita berdoa bareng, terus kamu bantu tante mikir.
Udah, itu paling cocok. Oke?
Halo Alex, aku mau minta bantuan sama kamu.
Kamu sekarang juga pergi ke rumahnya Boy.
Karena Reva itu lagi jalan mau ke rumahnya.
Kamu harus halangi Reva.
Aku gak ada urusan lagi sama Reva mau ketemu sama Boy atau enggak.
Hah? Kamu kok gitu, Alex?
Kamu gak mau bantuin aku lagi?
Dengan senang hati kalau aku bisa bantu kamu, aku bantuin.
Tapi itu juga kalau kamu mau dinner sama aku.
Aku pasti bantu.
Gue dinner sama bocah.
Oh my God, itu gak mungkin banget.
Nih anaknya seharusnya berterima kasih sama gue karena gue mau bantuin dia untuk supaya Reva gak deket deket sama Boy.
Bukan berarti gue ngelarang, gue ngejauhin Reva sama Boy karena gue suka sama lu.
Ya enggak lah.
Tapi gue gak punya cara lain.
Gue emang butuh Alex.
Oke, nggak masalah.
Pusing pala gue.
Gue baru saja dapat kabar Reva sedang menuju ke rumahnya Boy.
Kita ganggu dia untuk memancing emosinya Boy.
Aduh, ini masih non teh kudu tahu.
Surti teh kalau begini tuh stres lagi.
Den Boy wae. Ya bener.
Iya tuh beneran Den, masa Surti teh ngebohong.
Pan Surti teh di pihaknya si Enon.
Surti teh denger sendiri kalau si nyomud teh nyuruh orang.
Buat nyegat si Non supaya nggak bisa nyampe ke rumahnya Den Boy.
Nah, ntar dulu.
Kalau nggak salah Surti teh ini namanya teh si Alek Alek.
Ya udah Bi, makasih ya infonya ya Bi ya.
Tapi kumaha si Non teh?
Palingan Boy mau jemput Reva, Bi.
Kalau begitu alhamdulillah ya, nuhun pisan ya Den Boy.
Insya Allah ya.
Ya udah Bi, kalau gitu makasih ya Bi ya.
Lagi-lagi Surti teh.
Diangkat sama Reva.
Tapi pasti dia lewat jalur biasa karena rumah sini.
Ma, Boy pergi dulu ya, Ma.
Tunggu, tunggu, Boy mau ke mana?
Katanya Reva yang datang ke sini, kok malah pergi kamunya?
Iya, Ma, tadi Boy barusan dikasih kabar sama binya Reva.
Katanya Alex mau menghambat jalannya Reva ke sini.
Kasian banget Reva.
Ya udah deh, kamu selamatin Reva.
Kamu masa sendirian? Kamu harus ajak temen temen kamu yang lain.
Nah, kebetulan temen temen boy itu lagi nyari Raya, Ma.
Jadi gak apa-apa kok kalau Boy sendiri.
Lagian kan Boy gak mau nyari ribut sama mereka.
Boy cuma mau menyelamatkan Reva dari mereka, Ma.
Udah itu aja kok, Ma.
Ya udah kamu hati-hati deh.
udah ma assalamualaikum ma
Boy ke mana, Tante?
Boy mau pergi.
Katanya tuh mau nyelamatin Reva.
Dari itu loh, si ada geng nakal di berandal anak itu yang suka gangguin.
Tante juga suka digangguin.
Nah, itu lagi gangguin Reva.
Boy datang ke sana mau nyelamatin Reva.
Terus dia sendiri?
Iya, makanya tante juga stres ini.
Yaudah aku susul deh, aku bantu.
Kamu itu perempuan nyusul-nyusul.
Karena kamu tuh bikin repot.
Boy. Nggak usah, kamu di sini aja.
Alhamdulillah akhirnya diakuin perempuan juga ya Allah.
Tapi tenang, Tante.
Aku gak bakal ngerepotin kok, sumpah.
Mendingan kamu di sini kita berdoa.
Bareng terus kamu bantu tante mikir.
Udah, itu paling cocok.
Aduh, sendirian lagi boynya, Tante.
Apa sih? Sayang gua nelpon ntar ya. Dok, gimana? Raya udah ketemu belum? Ya, sayang belum ketemu nih. Padahal kita udah
Cari ke mana-mana, tapi belum ada jejak Raya sama sekali, sayang. Ya ampun, Raya tuh ke mana sih? Aku
Juga udah nelfon dia tapi nggak aktif HP-nya. Oh iya, kamu ikut nonton final Reboy Lomba Cocok gak?
Oh, ya mau dong sayang. Ya udah, kamu jemput aku ya. Boleh ya? Ya udah, aku jemput ntar ya. Kamu tungguin aku ya.
Ayo lanjut. Ya iyalah lanjut. Masa iya kita ngeliatin si Dado pacaran di telepon? Ya sabar dong, jangan.
Iri gitu, mentang-mentang cewek lu di luar kota sama cewek lu sakit, nggak bisa pada pacaran ya? Bawel deh, kita tinggal.
Emangnya bininya ke mana, Pak?
Pak Deddy ini duda madu.
Kebetulan dong, ayah juga jande.
Udah lama ayo jadi jandenya.
Bikin aye kangen aja.
Dia kangen juga sama Aye.
Lah gue lah.
Cowok cakep, yang wassalam aja.
Ya elah gua.
Ya ampun, pede banget loh.
Apa seksi apanya?
Ya iyalah bibirnya. Siapa lagi?
Iya, emang seksi.
Lu ngapain lu ke sini? Eh, tar dulu. Bibir panci mah pantat kamu tuh.